Terus niatnya mau beli mobil?
Nanti, Pak, kalau udah banyak.
Iya, nanti dong.
Pemikirannya kayak gitu sih, Pak?
kamu pulang ke sulawesi lagi pak
Lagi nih. Kan udah dari tahun berapa?
Itu udah pernah. Udah.
Berapa ini? Berapa?
Uangnya dipegang, Pak.
Beredar sebuah rekaman video milik anggota.
Suku Dinas Sosial Jakarta Selatan.
Saat menjaring seorang pengemis tua.
Bernama Muklis asal Sumatera Barat.
Di kawasan Petukangan Selatan, Kebayoran Baru.
Saat dilakukan penggeledahan,
Petugas menemukan uang ratusan juta rupiah.
Yang dibawa Muklis saat mengemis di kawasan tersebut.
Dia. Dulu bilang ke saya kalau

aku belum pulang ke padang
kenapa pak aku nggak pulang pulang ke padang
dua ratus kebakaran pak
200 kebakaran, Pak. 200 kebakaran gimana?
Bapak dulu janji ke saya.
satu ratus lima puluh juta itu mau pulang
Juta itu mau pulang karena waktu itu masih 90 lebih kan. Iya, masih.

80. Kenapa Bapak belum mau?
Pulang. Kurang saya bilang. Mau kurang mau saya beli apa lagi? Nggak ada puasnya. Ya nggak ada puasnya lah. Bapak mau.
Nyari seperti apa lagi?

emang ini mau dibawa meratasi
Penangkapan dilakukan setelah petugas.
Beberapa kali melihat yang bersangkutan.
Mendatangi salah satu bank swasta.
Diduga untuk menyetorkan uang.
Sebelumnya Muklis sempat ditangkap pada tahun 2017 lalu.
Dengan membawa uang sebesar puluhan juta rupiah.
Badru Zamal, Jakarta.